Oh, hai. Kalian pasti sudah tahu, dengan ada perkembangan teknologi,
Hidup begitu dimudahkan dan mengubah perilaku masyarakat, termasuk perilaku berbelanja.
Pembayaran digital pun menjadi salah satu dari kemajuan teknologi yang berkembang saat ini.
Ini membuktikan bahwa transaksi digital semakin populer di kalangan masyarakat.
Karena selain mudah dan cepat, kita dapat bertransaksi di mana saja, cukup menggunakan smartphone.
Pandemi yang terjadi saat ini mendorong kita dalam aktivitas serba digital.
Banyak pelaku usaha atau UMKM yang memanfaatkan digitalisasi sebagai solusi dalam mengembangkan bisnisnya.
Dari yang semula berjualan secara offline,
Kini memanfaatkan media sosial atau situs belanja online di berbagai e-commerce.
Hingga bekerjasama dengan platform ojek online dalam layanan pesan antar makanan.
Untuk memudahkan konsumen dalam bertransaksi,
Pelaku usaha juga bekerja sama dengan aplikasi pembayaran digital.
Yang tentunya sejalan dengan kebijakan Bank Indonesia.
Sehingga proses transaksi yang cepat dan mudah.
Tingkat konsumsi masyarakat akan meningkat.
Selain itu, mari kita juga dukung pemerintah dalam Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia.
Sehingga tidak hanya membantu pemerintah saja dalam memajukan perekonomian nasional.
Tapi kita turut membantu pelaku usaha.
Saya Santa Octavianti, mewakili anak milenial mendukung pemerintah dan Bank Indonesia.
Bank Indonesia di setiap makna Indonesia.